Mulai hari ini, TNI Angkatan Laut resmi memiliki pucuk pimpinan baru.
Senin pagi, Panglima TNI memimpin langsung upacara serah terima jabatan.
Di Mabes TNI Angkatan Laut Cilangkap, Jakarta Timur.
Serah terima jabatan dilakukan dari pejabat Kepala Staf TNI AL yang lama.
Laksamana Adi Supandi kepada Laksamana Siwi Sukma Aji.
Laksamana Siwi diharapkan bisa melanjutkan program yang telah dilakukan oleh Laksamana TNI Ade Supandi.
Program prioritas itu di antaranya perkuatan alutsista, pengembangan organisasi, dan lainnya.
Yang paling utama adalah melanjutkan pengembangan armada ketiga.
Serta pasukan Marinir 3 di Sorong, Papua.